Sampah menjadi pemandangan yang tidak indah dan nyaman dipandang mata.
Terlebih, sampah yang berserakan disertai dengan bau yang tidak sedap.
Sampah-sampah yang berada di lokasi wisata tentu akan mengurangi keindahan dan kenyamanan.
Seperti di objek wisata yang ada di kawasan pantai di Bali ini.
Sebagai salah satu destinasi wisata dunia, keberadaan sampah di objek wisata di Bali menjadi perhatian serius pemerintah.
Sampah di objek wisata bahkan kerap menjadi foto maupun video viral yang dapat merugikan pariwisata Bali.
teman teman desa adat mengupayakan memaksimalkan seperti itu
Memang ada sampah-sampahnya pada musim-musim hujan, kan itu ya. Sekarang hulunya ada, hilirnya ada di pantai. Nah, kita sudah dengan gerakan itu sudah.
Mengupayakan dari teman-teman desa adat mengupayakan memaksimalkan seperti itu. Jadi memang menurut saya itu tidak terlalu anu sih. Cuma kita harus program kita harus terus gerakkan.
Meski gerakan pembersihan sampah secara massal hanya dilakukan secara berkala.
Namun warga yang dikoordinir desa adat secara rutin turut melakukan hal yang sama.
Termasuk dengan melibatkan para pelaku pariwisata.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.